Sementara itu beberapa bulan ke depan proses pemilihan Kapolri akan dilakukan dan Kapolri Jenderal Badrodin Haiti akan pensiun Juli mendatang.
Dalam proses pemilihan Kapolri setelah ditetapkan Presiden akan melalui proses di DPR.
Ketua Komisi 3 DPR Bambang Soesatyo menyebut bahwa setiap jenderal bintang 3 punya kesempatan menjadi Kapolri.
Nama Wakapolri Komjen Budi Gunawan kembali beredar masuk ke bursa, namun wewenang sepenuhnya ada di istana.
Menyangkut nama-nama setiap orang atau jenderal bintang 3 di Mabes Polri memiliki peluang sama, termasuk Budi Gunawan.
Apalagi Budi Gunawan adalah Wakapolri.
Bahrudin Haiti naik ke Kapolri kan sebelumnya Wakapolri.
Jadi peluang itu besar dan ada.
Begitu juga kalau kita lihat Kapolri-Kapolri sebelumnya juga ada yang bekas Kabareskrim.
Ada bahkan yang lagi menjabat.
Kapolda tiba-tiba naik dalam satu hari dua bintang menjadi Kapolri bisa.
Jadi semua sangat tergantung selera istana.
Kalau istana menginginkan si A, si B, jadilah barang itu.